Kereta api Malabar rute Malang-Bandung yang menabrak truk dan anjlok di rel perlintasan kereta di kawasan Karanganyar, Jawa Tengah pada Minggu pagi akhirnya dapat dipindahkan.
Jalur kereta sudah kembali dibuka, tetapi hanya satu ruas. Adapun bangkai truk masih di lokasi kejadian.
Petugas PT Kereta Api bekerja keras memindahkan gerbong kereta Malabar rute Malang-Bandung hingga Minggu pagi.
Rangkaian gerbong akhirnya bisa ditarik untuk diperbaiki di Depo Daerah Operasi 6 Yogyakarta.
Pada pukul 6.30 pagi, jalur dinyatakan sudah bersih dan bisa dilintasi kereta lainnya.
Namun bangkai truk yang mengangkut beko masih berada di lokasi kejadian dan belum dipindahkan.
Sementara itu warga yang ingin melihat peristiwa tersebut berkerumun di lokasi tabrakan.
Kecelakaan antara kereta api Malabar dan truk trailer ini terjadi di lintasan kereta di Dukuh Grompol, Karanganyar, Jawa Tengah pada Sabtu sekitar pukul 12 malam.
Truk bermuatan alat berat jenis beko ini ringsek dan sempat terseret sekitar 20 meter dari lintasan palang kereta api.
Kecelakaan ini juga mengakibatkan lokomotif anjlok dari lintasan rel kereta api.
Saat melintasi rel, truk tidak bisa melaju karena badan truk tersangkut rel, hingga roda belakang truk terangkat.
Kurang lebih jam 3 pagi tadi kereta api sudah bisa diangkat dengan kren dari Dephub, dari kereta api perhubungan.
Terus selanjutnya kereta api ditarik ke Kemiri.
Selanjutnya kren kembali lagi ke sini sekitar pukul 6 pagi untuk menyingkirkan eskavator dan truk pengangkutnya.
Petugas masih akan membetulkan rel kereta yang rusak akibat peristiwa ini.
Selain itu, petugas melakukan buka tutup jalur secara manual saat kereta lewat di perlintasan kereta tersebut.
kartika bagus karanganyar
Kereta api Malabar jurusan Malang-Bandung anjlok dari rel kereta api di kawasan Karanganyar, Jawa Tengah pada Sabtu malam.
Kereta anjlok sesaat setelah menabrak truk trailer yang mengangkut backhoe.
Kecelakaan antara kereta api Malabar jurusan Malang-Bandung dengan truk trailer terjadi di lintasan kereta di Dukuh Grompol, Desa Kaliwulung, Kecamatan Kebakkramat, Karanganyar.
Kecelakaan terjadi pukul 12 malam.
Seluruh penumpang kereta api berikut sopir dan kenek truk selamat.
Kecelakaan bermula saat truk yang sedang melintas tersangkut rel.
Roda belakang truk terangkat dan tidak dapat melaju.